Meski kondisi cuaca sudah sangat baik di sekitar lokasi kejadian,
Namun puluhan korban yang hilang belum juga ditemukan oleh tim SAR gabungan hingga Minggu siang.
Tercatat hingga kini, baru ada 17 orang penumpang selamat yang berhasil dievakuasi.
Orang telah dibawa pulang ke Pangkep pada Minggu dini hari.
Sementara 7 orang lainnya masih berada di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Di hari kedua pencarian korban ini,
Basarnas Makassar terus memperluas pencarian sampai radius 15 mil laut.
Dari lokasi awal karamnya kapal motor Ladang Pertiwi II.
Selain Basarnas dan TNI Angkatan Udara,
Pencarian juga melibatkan TNI Angkatan Laut dan puluhan kapal nelayan.
Yang telah dikerahkan sejak 2 hari lalu.
Cuaca tadi alhamdulillah baik sekali, bagus sekali, dan kondisi sangat cerah.
Dan mudah-mudahan itu juga membantu mensupport dalam proses pencarian.
Kemarin dari 10.
Nautical mile, sekarang kita perlebar sampai jam 12 sebentar itu 15.
Dari lokasi kejadian. Dari lokasi kejadian.
Dan setelah sore sebentar akan kita perlihatkan 5 lagi nautical mile untuk kegiatan ini.
Sejauh ini belum ada ditemukan dan kita semua berdoa dengan banyaknya alut yang direaksikan.
Banyaknya alat yang beroperasi di sana. Semoga siang ini bisa kita ada informasi lebih.
Sebelumnya, 53 orang penumpang beserta ABK KM Ladang Pertiwi 2.
Dilaporkan hilang usai kapal yang mereka tumpangi karam di Selat Makassar.
Tepatnya di wilayah perairan sebelah barat.
Kecamatan Liukang, Kalmas, Pangkep, Sulawesi Selatan pada Kamis 26 Mei 2020.
Orang korban selamat yang dievakuasi oleh sejumlah kapal takboat pengangkut batubara.
Juga telah dibawa ke penampungan sementara oleh pemerintah daerah Pangkep.
Muhammad Bakri, Pangkep,